Pemerintah telah menetapkan kenaikan upah minimum Provinsi DKI Jakarta menjadi 3,94 juta rupiah per bulan.
Namun ketetapan ini menuai kontroversi baik kalangan pengusaha maupun buruh.
Sebelum ditetapkan, kenaikan upah minimum provinsi menimbulkan polemik karena baik pengusaha maupun buruh tidak setuju.
Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia Said Iqbal mengatakan kenaikan tersebut terkait dengan harga kebutuhan hidup yang terus meningkat di beberapa daerah.
Said Iqbal juga menyebut kenaikan UMP versi pemerintah hanya mengacu pada peraturan pemerintah nomor 78 tahun 2015.
Tentang pengupahan yang menetapkan formula kenaikan upah minimum berdasarkan inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Semestinya menurut Serikat Buruh Indonesia, kenaikan UMP ditetapkan berdasarkan Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003.
Tentang ketenagakerjaan yang mengukur kenaikan upah minimum salah satunya berdasarkan kebutuhan hidup layak.
Wakil Ketua Umum Kadin DKI Jakarta Sarman Simanjorang mengatakan,
Di sisi lain, pengusaha saat ini memutuskan belum menaikkan harga produk.
Karena meyakini melemahnya nilai tukar rupiah hanya bersifat sementara.
Sementara di sisi lain, serikat pekerja menilai kenaikan upah tersebut masih di bawah ekspektasi.
Karena tidak sesuai kebutuhan hidup layak.
Lalu apa alasan keberatan pengusaha?
Menjawab polemik UMP DKI Jakarta, kami bahas selengkapnya di segmen The Analyst.
Ya, telah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia, Wakil Ketua Umum Kadin DKI Jakarta, Bapak Sarman Simanjorang.
Selamat sore Pak Sarman, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Apa sebetulnya takaran atau indikator yang digunakan oleh pemerintah yang juga diakui oleh pihak pengusaha?
Ya, saya ingin cerita dulu sekilas ya.
Bahwa memang terus terang aja bahwa dengan adanya PP 78 nomor tahun 2015 ini.
Ini membuat sebagai pengusaha itu ada kepastian.
Sebelum ada PP 78, kenaikan UMP itu berdasarkan survei KHL, kebutuhan hidup layak.
Misalnya kalau di Jakarta, ya, di Jakarta dulu kita survei hampir 8-9 bulan. Kita turun.
Kita melihat pergerakan harga-harga sandang, papan, dan segala macam.
Setelah itu kita buatkan KHL bulanan.
Kemudian nanti di Oktober kita akan bahas menjadi KHL tahunan.
Nah, KHL tahunan inilah menjadi dasar kita dulu untuk menetapkan UMP.
Dikali dengan pertumbuhan ekonomi dan inflasi daerah.
Akhirnya dengan PP 78 ini.
Nah, kemudian kalau dengan KHL dulu, di sana masih ada kompromi.
Masih ada negosiasi.
Dan yang paling agak sedikit mengkhawatirkan kita di sana ada kepentingan politik.
Nah, itu makanya kadang-kadang dulu UMP itu naik kadang-kadang ada 15, 16, 20, 30, bahkan pernah 44%.
Nah, ini kan membuat pengusaha itu tidak pasti.
Mungkin itu kemudian yang menyebabkan kalangan buruh ini ngotot untuk kenaikan upah minimum provinsi 25%.
Karena tadi kalau sesuai KHL bisa naik sampai 15%.
Tapi ternyata pada tahun ini hanya naik 8,05.
Jadi kalau buruh memang sampai saat ini mereka tidak terima keberadaan PP 78.
Mereka ingin kembali lagi kepada secara semula.
Yaitu penetapan UMP itu melalui survei KHL.
Tapi 8,03% itu sesuai dengan kesesuaian hidup layak atau tidak itu?
Nah, kalau kita lihat begini.
Ini jangan misalnya antara kebutuhan atau keinginan.
Kalau kebutuhan hidup layak, itu sudah layak.
Karena gini, sesuai dengan Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003.
Esensinya bahwa UMP itu adalah merupakan standar orang yang baru pertama kali kerja.
Nol pengalaman dan masih bujangan.
Jadi artinya adalah UMP itu jaring pengaman sosial.
Ada jenjang karir nanti kemudian para pekerja ini.
Anak-anak muda kita saat ini yang tahun depan akan memasuki dunia kerja.
Standar gajinya tahun depan itu adalah 3,5.
Supaya jangan dia digaji di bawah kebutuhan dia.
Jadi kalau kita bicara apakah UMP di Jakarta 3,9 tahun dua sudah layak.
Sudah sangat layak.
Itu sudah mengalahkan S1 masuk PNS.
Masuk PNS itu S1 hanya 2.500.000 loh.
Nah, mungkin begini menurut hemat saya.
Memang yang kami katakan tadi.
Antara kebutuhan dan keinginan itu harus berbeda.
Kalau kebutuhan menurut hemat kami ya.
Kami kan dari pengusaha juga punya komitmen.
Bagaimana supaya kesejahteraan buruh ini dari tahun ke tahun naik.
Tapi harus diukur daripada apa?
Kemampuan dunia usaha.
Kemampuan dunia usaha itu.
Makanya kami setuju bahwa masalah PP 78 ini indikatornya adalah pertumbuhan ekonomi dan inflasi.
Ini sangat nyaman bagi pengusaha.
Nah, makanya kalau kita lihat misalnya tahun-tahun ini.
Kan pertumbuhan ekonomi kita kan 5,5.
Ini kan per September nih.
lima lima belas ditambah dengan inflasi kita dua delapan puluh delapan
Dikali dengan UMB tahun 2018 sekitar 3,8.
Prediksi tahun 2020 UMP Jakarta itu.
UMP Jakarta itu dengan inflasi dengan tetap.
Itu sudah menembus angka di atas.
Jadi artinya kalau kami melihat ya ini sudah sangat sangat cocok sekali gitu loh bagi kami.
Coba dibayangkan Aldi misalnya kalau kenaikannya seperti yang dulu.
Kadang 15, kadang 20, tanggal 2, 25.
Ini pengusaha itu dalam menyusun struktur anggarannya di tahun-tahun depan.
Anggaran belanja dan pendapatannya dia itu.
Karena tidak ada kepastian.
Jadi dasarnya gini.
Kami memang waktu itu ada permintaan.
Permintaan boleh dong.
Aspirasi daripada pengusaha di Jakarta.
rancanya cukup jauh pak
Di Jakarta waktu itu menyatakan bahwa memang saat ini kan beban pengusaha kan cukup.
Akibat daripada kondisi ekonomi kita.
Karena dampak daripada ekonomi global.
Ini kan berdampak kepada kita.
Terutama pelemahan nilai rupiah.
Nah, kita tahu bahwa masih banyak industri kita masih bergantung kepada bahan baku impor.
Mau tidak mau kan penyesuaian harga.
Nah, ini beban ini kan harus ditanggung oleh pengusaha.
Dan pengusaha sampai saat ini kan masih pada tataran bertahan gitu ya.
Artinya bahwa kondisi ekonomi kita saat ini, pelemahan rupiah kita ini masih bersifat sementara.
Kita tunggu langkah-langkah strategi pemerintah.
Supaya kondisi ekonomi kita baik kembali.
Nilai rupiah kita kuat kembali.
Seperti saat ini juga udah kita lihat sudah cukup bagus.
Supaya pengusaha juga bebannya semakin berkurang.
Nah, waktu itu dasar kita.
Kita minta ke Pak Gubernur.
Tapi kami juga udah komitmen dengan Pak Gubernur.
Apabila pemerintah memutuskan tetap.
Pasti ada dampak.
Kami akan tetap menjalankan.
Apa sih sebetulnya dampak signifikan yang akan dirasakan oleh para pengusaha kalangan usaha dari sektor mikro hingga besar?
Ya memang gini ya.
Kalau kita bicara masalah kenaikan UMP saat ini 3,9 tahun depan ya.
Memang bagi UMKM kita ini mungkin berat.
Tapi kan di pemerintah juga sudah mengeluarkan yang namanya peraturan Permenaker nomor 1 tahun.
Artinya di sana adalah kalau misalnya ada permasalahan-permasalahan hubungan industrial, masalah gaji, masalah upah, ini bisa diselesaikan dengan struktur upah ini.
Nah, ini juga mungkin juga bisa menangkis juga UMP.
Kalau kita udah bicara nanti masalah struktur dan skala upah, di sana sudah ada di sana kompetensi.
Sudah ada skillnya.
Sudah ada keahliannya.
Sudah ada produktivitasnya.
Ya, artinya bahwa semakin
Untuk ke jenjang karir para pekerja.
Artinya semakin bagus kualitasnya, semakin bagus produktivitasnya, semakin bagus dia punya skill, tentu dia akan digaji juga akan lebih layak gitu loh.
Ya, jadi gini.
Kalau kami kan seperti tahun yang lalu ya, itu kan kenaikannya udah PP 78.
Pada prinsipnya pengusaha juga tidak ada yang protes.
Ini juga sebenarnya tahun ini juga kami yakin tidak ada pengusaha yang akan mengajukan penangguhan.
Ini kemarin kan hanya kita coba kita minta aspirasi kita.
Ya, karena melihat kondisi ekonomi.
Kalau kondisi ekonomi kita katakanlah stabil, tentu pengusaha juga tidak Dari Kadin.
Nanti bagaimana yang akan dirasakan?
Dirasakan oleh para kalangan pengusaha manufaktur terutama misalnya.
Tentu kan akan berdampak.
Pertama, ya, kemungkinan besar akan membatasi penerimaan karyawan baru.
Yang tadinya mungkin rencananya ke depan dia mau merekrut karyawan baru, tentu dia akan mempertimbangkan itu melihat kinerja.
Bentuk efisiensi efisiensi yang dilakukan.
Kemudian ada juga dampaknya, bisa juga direlokasi.
Dia akan pindah lagi dari Jakarta.
Untuk melihat dari.
Daerah yang UMP-nya lebih kecil.
Nah, jadi artinya dampak-dampak itu harus dipikirkan bersama.
Tapi yang jelas kan pengusaha itu punya komitmen bahwa kenaikan UMP ini adalah disesuaikan dengan kemampuan dunia usaha.
Dan itu adalah tekad dari pengusaha bagaimana mensejahterakan karyawannya setiap tahun.
Karena gini, dengan adanya PP 78 ini ada kepastian.
Kepastian daripada untuk pengusaha adalah.
Melihat inflasi juga pertumbuhan ekonomi.
Tapi kepastiannya adalah bahwa pengusaha itu agak punya kepastian dalam menyusun.
Anggaran pendapatan daerah setiap tahun.
Karena bagaimanapun kalau dia tidak bisa memprediksi, ini akan mengganggu.
Itu adalah kepastian bagi dunia usaha.
Yang kedua bagi pekerja.
Bahwa akan ada kenaikan UMP setiap tahun.
Dan itu pasti dijamin dalam PP 78 tahun 2015.
Indikatornya harus disesuaikan dengan kemampuan dunia usaha.
Yaitu dari pertumbuhan ekonomi dan inflasi nasional.
Mungkin kemampuan dunia usaha, tapi juga kebutuhan hidup layak itu juga harus diprioritaskan.
Begitu ya. Pak Sarman.
Melihat sendiri dari kalangan pengusaha, Kadin sendiri melihat.
Untuk standar upah minimum provinsi 3,94 juta rupiah itu.
Apakah sudah sesuai dengan standar hidup layak di Provinsi DKI?
Kalau menurut hemat kami, yang saya katakan tadi.
Bahwa ini adalah merupakan standar orang yang baru pertama kali kerja dan nol pengalaman.
Sudah sangat standar.
Di Jakarta tahun depan Pak Gubernur itu akan membuat kartu pekerja.
Kartu pekerja itu akan mendapat subsidi.
Para pekerja-pekerja kita.
Jadi ini juga kita harus merespon baik.
Pak Anies yang melihat.
Kalau misalnya masih ada pekerja pekerja di Jakarta.
Yang katakanlah UMP-nya itu masih mencukupi.
Maka negara hadir, pemerintah hadir.
Dan pemerintah DKI Jakarta memberikan subsidi dengan kartu pekerja.
Yang kedua, subsidi pendidikan.
Subsidi transportasi juga kalau tidak salah.
Dan yang paling penting adalah pangan.
Masalah daging, telur, kemudian juga beras.
Itu akan dapat diskon yang besar.
Katakanlah daging yang tadinya mungkin sekarang 120 80 ribu.
Mereka dengan 35.000, 40.000 bisa dapat sekilo.
Jadi ini kan udah sangat sinergis gitu loh. Bahwa.
Bahwa memang pengusaha tidak hanya tanggung jawab pengusaha.
Mensejahterakan daripada pekerja atau warga.
Tapi juga pemerintah juga hadir di sana.
Jadi menurut kami kita apresiasi Pak Gubernur gitu.
Terakhir, ini bagaimana Anda melihat iklim usaha pada saat ini?
Iklim investasi di Jakarta terutama.
Untuk keberlangsungan usaha, untuk keberlangsungan kesejahteraan buruh.
Ya, pertama tugas kita.
Bagaimanapun kan sampai saat ini bahwa negara kita ini kan adalah merupakan negara yang sangat layak investasi.
Bagi para pemegang uang di negara-negara luar.
Artinya di sini dari masalah buruh ini juga harus kita jaga supaya kondusif.
Yang kedua, harapan kami juga.
Karena ini kan kita tahun politik.
Bagaimana kita bersama menjaga agar negara kita ini.
Proses demokrasi ini berjalan dengan tidak katakanlah tidak gaduh misalnya.
Sehingga kondisi ekonomi kita berjalan normal.
Tidak mengganggu aktivitas ekonomi.
Investor juga mau masuk juga tidak akan tidak terganggu.
mungkin yang paling penting adalah bagaimana menciptakan lapangan pekerjaan baru
Begitu dan UMP tersebut ini masih bisa mendorong perusahaan untuk membuka lapangan kerja.
harapan kita begitu
Kalau misalnya investor masuk.
Mau tidak mau kan devisa kita juga naik.
Kemudian juga itu akan mengangkat pertumbuhan ekonomi kita.
dan yang paling penting adalah
Menyediakan lapangan pekerjaan.
Makanya kita harus mampu menciptakan iklim usaha.
Iklim investasi yang kondusif.
Supaya apa? Investor masuk.
Karena pada kondisi saat ini kita masih sangat membutuhkan investor untuk masuk.
Pak Sarman Simanjorang.
Indeks tendensi bisnis kita bagus.
Kemarin juga indeks keyakinan konsumen kita juga di angka yang baik.
Begitu ini semoga benar-benar menjadi win-win solution ya, 8,03%, 3,94.
Dan tidak ada polemik yang berarti.
Jika ada tidak ada yang mengajukan gugatan.
Kami sudah menghimbau kepada seluruh pengusaha di Jakarta.
Supaya tetap melaksanakan dengan konsekuen apa yang menjadi keputusan pemerintah.
8,03 apabila masih ada pengusaha-pengusaha kita mungkin yang tidak punya kemampuan.
Mereka masih punya waktu untuk mengajukan daripada kata penundaan.
Tapi kami melihat sampai saat ini pengusaha Jakarta komitmen untuk itu.
Baik, Pak Sarman Simanjorang.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.
Pak Sarman Simanjorang, Wakil Ketua Umum.
kadi kita berbicara
di dki jakarta
Selamat sore, Pak.